Kamu harus tahu nak, Adriana itu sudah ngebantuin mama.
Iya, kalau enggak perusahaan mama mah udah tutup.
Iya. Nih gini nih bantuinnya.
Jadi Adriana nyuntikin dana ke perusahaan mama.
Yang waktu itu. Den, nih Bibi buatin teh.
Ya, Bi. Makasih, Bi.
Biar perutnya hangat, biar tidak masuk angin.
Jadi belajarnya teh konsentrasi.
Tambah pinter deh anak bibi.
Bi, makasih ya.
Cuman kayaknya kurang lengkap deh, Bi.
Kalau Bibi tuh belum doain Boy buat ikut olimpiade final matematika.
Oh, jadi Aden teh lagi belajar buat final olimpiade?
Iya atuh pasti didoakeun pisan ku bibi teh, Den.
Bibi mah bangga pisan ka Aden teh.
Aden teh bener-bener anak yang hebat.
Jago bela diri nak.
Pinter di sekolahna.
Bi, gak usah berlebihan gitu muji Boy.
Itu semua berkat Allah, Bi.
Iya ya, semuanya berkat Allah, anugerah ya, Den.
Ya sudah atuh sok.
Bibi ke belakang biar Aden belajar konsentrasi ya.
Kalau perlu apa-apa panggil bibi.
Kalau perlu telepon.
siap dua puluh empat jam
Jangan telepon bibi ya.
Ibu Nona Adriana.
Kok manggilnya ibu? Kan masih muda.
Ini awewe datang pasti rek ngerepotkeun si Aden.
Rek ngaganggu belajarna si Den Boy.
Maaf, Neng, mau ketemu Den Boy atau Nyonya Marisa?
Kalau Den Boy belum pulang.
Kalau Nyonya Marisa sudah ada di kamarnya.
Nyonya Marisa mah sudah tidur.
Kalau mau ke sini mah mampir besok-besok saja atuh ya.
Ira, suruh masuk dulu, kasih kopi, kasih teh.
Ngapain? Memangnya mau ngobrol sama kamu gitu?
Kalau mau ngobrol masuk saja, tapi jangan dibawa masuk.
Bisa permisi mau berdiri di tengah.
Aku udah di bawah nih, Tante Marisa.
Tapi aku gak dikasih masuk sama pembantu Tante Marisa yang perempuan.
Kok bisa? Siapa? Siapa yang larang kamu?

siapa yang narang kamu masuk ke rumah ini

Jemput kamu di depan, oke?
Iya tante, aku tunggu ya tante.
Aduh.
Bibi ya yang ngelarang Adriana masuk ke rumah ini?
Bibi teh bukannya songong, bukannya sok tahu, Nyonya.
Tapi da Aden teh.
Lagi belajar buat final itu olimpiade matematika.
Boy masuk final Olimpiade Matematika.
Tuh, makanya jangan diganggu.
Tapi bagaimanapun juga.
Boy harus ketemu sama Adriana.
Walaupun cuma sebentar aja.
Geningan orang tua zaman sekarang mah begitu ya.
Bukannya ngadukung budak lagi belajar.
Sekolah malah suruh ketemu sama awewe.
Tidak beres, tidak cocok ini mah.
Tante kirain kamu gak jadi dateng loh.
Jadi dong Tante, Adriana kan nempatin janji.
Pasti Adriana akan datang.
Pengen ketemu Boy.
Ya, tapi boynya lagi sibuk belajar.
Soalnya si Boy kan mau ngadepin final Olimpiade Matematika tahu.
Tapi Adriana pengen banget ketemu Boy sebentar doang.
Pengen lihat keadaannya biar Adriana juga tenang.
Masuk, masuk.
Masuk.
Kamu duduk dulu, silahkan duduk.
Oke, terima kasih.
Duduk dulu, tante panggilin si boy yang ganteng.
Anak mama yang ganteng kuadrat ini.
Lagi sibuk belajar ya sayangnya?
Ya gitu deh, mah.
Ini baru namanya anak Mama Marisa.
Boy, kalau mama ganggu bentar aja, boleh?
Apa sih yang gak boleh buat mama?
Gini, Boy, kalau misalnya ya ada orang datang ke rumah kita, kita bukain pintu nggak?
Nah, sekarang kamu coba ketemuin Adriana. Dia ada di ruang tamu nungguin kamu.
Kirain apaan mah? Gak mau deh kalau gitu.
Gini nih, Adriana tuh datang ke sini, dia itu mau ngeliat kamu, gimana kondisi kamu.
Soalnya waktu itu mama juga sih yang ngasih tahu ke Adriana.
Kalau kamu itu sempat berantem sama bodyguardnya Reva.
Jadi kan dia udah datang mau ngeliat kamu.
Yuk, ayo please. Sebentar.
Mama tuh gak usah percaya sama omongannya si Adriana itu.
Boy, gimana mama gak percaya dengan omongannya si Adriana?
Kamu harus tahu nak, Adriana itu sudah ngebantuin mama.
Iya, kalau enggak perusahaan mama mah udah tutup.
Iya. Nih gini nih bantuinnya. Jadi Adriana nyuntikin dana ke perusahaan mama.
Yang waktu itu perusahaan mama dituntut sama model. Gitu, Nak.
Duh, kan jadi gak enak deh posisi mama kalau kayak gitu.
Ayo dong ketemuin Adriana sebentar aja.
Aduh, mama kan gak enak, nak.
Jangan bikin mama susah dong.
Boy gantengku.
Tapi sebentar aja ya, Ma ya.
Nah, ini namanya cocok.
Oke, yuk, yuk.
Mama bukain pintu.
Iya, sebentar. Oke.
Maaf, telepon mama bunyi.
Dengan Marisa di sini?
Oh, bentar ya, bentar ya sayang.
Aku kangen banget sama kamu.
Badan kamu sakit luka-luka.